Tapi memang untuk perjalanan yang dekat-dekat enakan naik kereta ya, lebih santai.
Tentunya kita harus agak panjang ya.
Ya, apalagi sekarang sudah ada sleeper train begitu, jadi bisa tiduran di pesawat, tidak perlu hanya.
Yang luxury kalau kita mau mewah-mewah ya kan. Bisa ikut juga di situ ya.
Dan ini kalau misalnya tadi kita sudah ngomongin soal kereta api, tapi ini pesawat juga tidak mau kalah.
Karena kita tahu ada maskapai berplat merah yang memberikan diskon mulai dari akhir Maret kemarin hingga 50%.
Tapi tidak hanya itu, pemerintah juga sudah mengurangi harga tiket karena mengingat aftur yang juga sudah mulai murah.
Dan ini berkaitan dengan pesawat sendiri, penyaluran aftur pesawat terbang di depot pengisian pesawat udara DPPU El Tari Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Ternyata mengalami penurunan hingga 30%.
Penyaluran bahan bakar pesawat jet tersebut disebabkan meningkatnya pembatalan perjalanan pesawat terbang oleh maskapai.
Untuk melayani penumpang di bandara hub terpenting di NTT.
PT Pertamina Persero Rustam Aji menyatakan penurunan penyaluran avtur di Bandara El Tari mencapai kisaran 30% sejak awal tahun hingga Maret 2019.
Jika pada tahun lalu penyaluran avtur ke maskapai mencapai 100 kiloliter per hari, saat ini hanya 70 kiloliter per hari di
rustam menjelaskan tren penurunan penyaluran aftur kemas kapai juga dialami di sebagian besar depot pengisian pesawat udara
Staf menjelaskan tren penurunan penyaluran avtur ke maskapai juga dialami di sebagian besar depot pengisian pesawat udara DNPT.
Seperti di Bandara Labuan Bajo, penyaluran 20 kiloliter aftur menjadi hanya separuhnya.
Serta depot Tambolaka dari 16 kiloliter menjadi hanya 6 kiloliter per hari.